Dan untuk pertama kalinya juga, tank tempur murni buatan anak bangsa akan tampil dalam puncak perayaan Hari Jadi ke-72 TNI.
Ya, kalau kita berbicara soal teknologi dan juga persenjataan, tank berukuran medium ini sebenarnya tidak kalah dengan tank sejenis buatan luar negeri.
Lalu kita lihat seperti apa sosok medium tank bikinan Pindad ini, kita simak liputan eksklusif kami berikut ini.
Inilah purwarupa peralatan tempur terbaru desain anak negeri.
Tank tempur berukuran medium ini merupakan karya asli dari PT Pindad bekerjasama dengan pabrik senjata FNSS Turki.
Desain dan spesifikasi tank ini murni dibuat untuk memenuhi kebutuhan Satuan Kavaleri TNI Angkatan Darat.
Sementara pihak Turki membantu dari sisi engineering.
Atau rekayasa industrinya.
Oleh karena itu, tank yang belum memiliki nama ini diklaim cocok untuk iklim dan kontur Indonesia.
Hingga kini, baru ada satu purwarupa medium tank.
Untuk pertama kalinya, tank ini tampil di perayaan ulang tahun TNI ke-72.
Mas Windu, sebenarnya untuk membuat satu prototipe ini butuh waktu berapa lama? Dimulai dari kapan itu?
Kami mulai dari 2015 untuk konsep desain.
Lalu mematangkan spesifikasi.
Dan segala macam kriterianya diselesaikan di pertengahan 2016.
Pertengahan 2016. Jadi kira-kira berapa bulan itu butuh? Betul.
Sekitar 10 bulan untuk mematangkan semua.
Bulan itu untuk desainnya saja ya?
Desain dan engineering.
Berarti dari 2016 sampai sekarang ini jadi satu prototipe ini sekitar butuh 1 tahun.
Jadi total mungkin 2 tahun ya.
Ya, betul. Untuk persiapan kita melakukan segalanya dalam waktu 2 tahun.
2 tahun. Oke.
Sekarang ini prototipe 1 sudah jadi. Selanjutnya apa lagi yang akan dilakukan oleh Pindad dan
FNSS Turki ini? Ya.
Dengan jadinya prototipe pertama ini, kita dapat melakukan verifikasi terhadap desain yang kita buat.
Jadi kita akan melakukan pengujian untuk prototipe yang ada di belakang di Turki.
Lalu hasil pengujian tersebut akan kita gunakan untuk memperbaiki desain.
Apabila ada yang perlu dilakukan perbaikan.
Sehingga pada prototipe 2 yang memang benar-benar dibuat di Indonesia.
Kita sudah mendapatkan sebuah hasil yang sempurna.
Di Turki kita akan melakukan uji mobilitas, uji daripada performa kendaraan.
uji mobilitas berarti jalan gitu ya
Juga kita akan melakukan satu buah mine blast test yang akan rencananya akan dilakukan 2000.
Uji ledak ranjau itu akan dilakukan di Indonesia.
Oke. Dan jadi untuk memproduksinya nanti, untuk tahap produksinya masih agak lama mungkin, setahun, 2 tahun?
Harapannya sesudah kita melakukan verifikasi di 2018, uji-uji selesai.
Kita akan melakukan sertifikasi juga. Kita harapannya akan bisa mulai produksi di 2020.
Secara teknis, medium tank Pindad memiliki bobot sekitar 35 ton atau lebih dari setengah bobot tank Leopard.
Yang menjadi andalan kavaleri TNI Angkatan Darat.
Sebagai tank tempur, medium tank dilengkapi meriam kaliber 105 mm.
Dengan amunisi khusus, meriam ini mampu melumpuhkan tank berat seperti Leopard.
Senjata lainnya adalah senapan mesin kaliber 7,62 mm.
Yang dipasang segaris dengan meriam utama.
Performa tank ini pun tidak kalah dibanding tank buatan luar negeri.
Medium tank Pindad mampu melaju di segala medan hingga kecepatan 70 km per jam.
Serta mampu menempuh jarak 450 km.
Sebagai tank modern terkini, beragam sensor juga ditanamkan dalam medium tank.
Untuk pembidikan, medium tank dilengkapi pembidik laser serta inframerah.
Peralatan ini membuat medium tank mampu bertempur di segala cuaca, baik siang maupun malam hari.
Medium tank ini merupakan sebuah langkah maju dari Pindad untuk meraih teknologi peralatan tempur terkini.
Dengan segala kelebihannya, tidak ada alasan bagi TNI untuk membeli produk tank sejenis dari luar negeri.